Kapolda Metro Jaya melayangkan surat kepada pihak Pengadilan Negeri Jakarta Utara untuk menunda sidang lanjutan kasus penodaan agama dengan terdakwa Basuki Cahayapurnama.
Penundaan ini karena alasan keamanan jelang Pilkada DKI Jakarta putaran kedua.
Kapolda Metro Jaya Irjen Pol Muhammad Iriawan mengaku rekomendasi penundaan ini diberikan untuk alasan keamanan jelang Pilkada DKI Jakarta putaran kedua.
Diharapkan sidang ditunda hingga selesainya agenda Pilkada DKI Jakarta putaran kedua pada 19 April mendatang.

Memerintahkan agar perkara-perkara yang tengah diselidiki kepolisian yang berkaitan dengan para pasangan calon Pilkada DKI untuk dihentikan sementara.
Sedangkan Jaksa Agung HM Prasetyo ikut menanggapi adanya surat usulan Kapolda Metro Jaya terkait penundaan persidangan kasus penodaan agama.
Menurut Jaksa Agung, penundaan jadwal sidang hanya bisa dilakukan melalui mekanisme persidangan yang diputuskan hakim.
Lebih lanjut, Jaksa Agung berharap kepada masyarakat untuk menerima apa pun keputusan hakim nantinya.
Bisa dilakukan di luar sidang.
Jadi tanggal 4 yang lalu sudah ditetapkan sidang tanggal 11.
Dan itu jadwalnya untuk jaksa penuntut umum.
Tapi penundaan itu tidak bisa serta-merta karena ada permintaan dari aparat pengaman.
Penundaan sidang tetap harus dilakukan di persidangan.
Sebelumnya, sidang lanjutan kasus penodaan agama akan digelar Selasa, 11 April dengan agenda pembacaan tuntutan dari Jaksa Penuntut Umum.
Badru Zamal, Jakarta.
Sidang penodaan agama dengan terdakwa Basuki Cahayapurnama akan memasuki tahap tuntutan oleh jaksa penuntut umum pada tanggal 11 April mendatang.
Selanjutnya pada sidang tanggal 18 diagendakan pembelaan oleh terdakwa.
Kepolisian Daerah Metro Jaya kemudian melayangkan surat permohonan penundaan sidang kepada Majelis Hakim di Pengadilan Negeri Jakarta Utara.
Mengingat jadwal pemungutan suara Pilkada Jakarta putaran kedua akan berlangsung tepat sehari.
Sesudahnya. Surat resmi permohonan penundaan sidang penodaan agama oleh Basuki Tjahaja Purnama ini disampaikan oleh Polda Metro Jaya pada tanggal 4 April 2017 kepada Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Utara.
Pertimbangan penundaan sidang adalah untuk menjaga situasi keamanan dan ketertiban Jakarta jelang pemungutan suara putaran kedua.
Menanggapi hal ini, Humas PN Jakarta Utara mengatakan sidang tetap berjalan sesuai keputusan majelis hakim.
Kami benarkan kemarin ada surat itu. Sudah diberitahu kepada kami ada surat, tetapi isinya saya belum baca.
Pertimbangannya kembali kepada majelis hakim. Tentu masukan itu adalah hal-hal yang sangat baik ya.
Tetapi boleh tidaknya itu adalah kembali kepada majelis hakimnya.
Karena majelis hakim pun berpegang pada court calendar.
Jadwal persidangan yang sudah dibuat dan disepakati oleh semuanya. Jadi.
Polda Metro Jaya meminta sidang pembacaan tuntutan kasus dugaan penodaan agama dengan terdakwa calon gubernur DKI petahana Basuki Tjahaja Purnama.
Yang semestinya dilaksanakan pada 11 April ditunda.
Permintaan disampaikan melalui surat yang dikirimkan kepada Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Utara.
Polda Metro Jaya beralasan jadwal pembacaan tuntutan pada 11 April berdekatan dengan Pilkada DKI putaran kedua.
Untuk memastikan kondisi keamanan Jakarta.
Polda meminta sidang ditunda.
Basuki Cahayapurnama atau Ahok sendiri mengaku belum mendapat kabar penundaan sidang.
Saya nggak tahu.
Saya masih patokan surat dari pengadilan bahwa sidang tetap lanjut tanggal.
11. Jadi sejauh ini Pak Ahok, informasi yang Pak Ahok terima sidang tetap ada tanggal 11 sidang. Ya, surat undangannya masih.